Baik, kami langsung kini terhubung dengan Muhammad Al-Khotot.
Yang merupakan sekretaris dari Persaudaraan Alumni.
Selamat malam, Assalamualaikum Pak Al Khotot.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa komentar Pak Al Khotot terkait dengan
Sikap Polda Jawa Barat yang kemudian.
Menghentikan penyidikan atau kasus terhadap Pak Rizik Sihab?
Ya, alhamdulillah kita apresiasi.
Apa yang diputuskan oleh Polda Jabar.
Menghentikan kasus tersebut.
Anda melihat ini hasil dari pertemuan Anda.
Dan beberapa teman-teman dari 212 yang lain.
Ketika setelah bertemu dengan Pak Joko Widodo?
Ya, kalau dari sisi kami tentunya berpikir begitu.
Tapi kalau teknis penghentian perkara.
Lebih tahu, bisa saja terhubung dengan yang kemarin.
Bisa juga tidak terhubung gitu kan.
Tetapi bagi kami ya tentu saja apa.
Berupaya terus kan agar seluruh kasus-kasus.
Yang kami nilai sebagai kriminalisasi.
Yaitu dihentikan semuanya.
Gitu, tidak hanya Habib Rizieq.
Tapi juga yang lain-lain.
Ada Munarman, ada Baktiar Nasir.
Dan lain-lain begitu.
Baik, tapi ini memang yang kali ini juga.
Menurut Anda itu terkait ya?
Terkait dengan pertemuan dengan presiden kemarin ya.
Ya itu saya katakan tadi.
Ya itu kalau dalam pandangan kami kan ya.
Kalau dari kepolisian kan dia lebih tahu.
Tentang bahwa ini memang harus dihentikan atau tidak.
Kalau kita kan cuma meminta gitu aja.
Apa respon dari Pak Rizik Sihab?
Apakah sudah mendengar atau kalau sudah mendengar.
Bagaimana responnya begitu Pak Al Khotot?
Beliau sudah, tadi saya komunikasikan dengan WA dengan beliau.
Dan beliau mengapresiasi apa yang telah dilakukan oleh Polri.
Menghentikan kasus beliau.
Baik, Pak Al Khotot, kemudian apakah ini kemudian menjadi penanda?
Bahwa sebentar lagi Pak Rizik Sihab akan kembali ke tanah air?
Atau menunggu sejumlah kasus yang lain juga dihentikan penyidikannya?
Saya kira harapan kita itu adalah seluruh kasus segera dihentikan.
Segera clear dan beliau bisa apa istilahnya.
Bisa pulang ke tanah air dalam keadaan aman, selamat.
Tidak ada kasus-kasus yang apa namanya.
Ini dalam pandangan kami ini demi kondusivitas dari.
Bangsa dan negara ini. Apalagi tadi tahun-tahun politik ya, 2018, 2000.
Kita ingin agar seluruh proses proses politik itu bisa berjalan dengan wajar ya.
Tanpa kegaduhan dan tanpa konflik-konflik di antara bangsa kita.
Baik, terakhir ini kan setelah bertemu dengan presiden.
Kemudian dibocorkan kan fotonya waktu itu, lalu kemudian Anda dan teman-teman.
Nah, ini ada salah satu tuntutan mungkin yang dikatakan begitu ya.
Bisa terkabulkan, paling tidak ini dugaannya begitu terkabulkan.
Nah, apakah ini Anda masih firm tidak ada hubungannya dengan dukung mendukung untuk 2019?
Ataukah nanti masih akan melihat perkembangannya, Pak Al-Khotot?
Ya, sebenarnya pertemuan kami itu adalah murni untuk meminta agar kriminalisasi dihentikan gitu.
Kalau masalah dukung mendukung saya kira itu soal lain yang memang juga tidak dibicarakan.
Di dalam pertemuan itu Pak Presiden juga tidak minta dukungan dan tidak membicarakan juga tentang.
Oke, baik. Berarti Anda akan menunggu kapan lagi akan kasus yang terkait dengan Pak Rizik Sihab.
Maupun sejumlah alumni 212 akan dihentikan begitu Pak Alkhotot.
Terakhir begitu Pak Alkotot, apakah sudah ada kejelasan kembali terkait kepulangan dari Pak Rizik Sihab?
Kita sampaikan pada Bapak Presiden pada waktu itu, kami sangat bahagia.
Apabila bulan Ramadan besok Habib Rizieq ada di tengah-tengah kita, bisa sholat taraweh bersama di Istiqlal gitu.
Itu yang harapan daripada umat Islam gitu.
Apalagi kan kita besok tanggal 11 Mei kan kita akan ada aksi besar untuk membebaskan Al-Aqsa di Monas ya.
Nah, kalau Habib Rizik.
Siap nanti bulan Ramadan sudah bisa ada, ya kita harapkan bisa terawih bersamalah umat Islam di Istiqlal begitu kira-kira.
Baik, terima kasih Pak Muhammad Al-Khotot telah bergabung bersama kami memberikan penjelasan di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam.